Pemirsa, untuk mencegah penularan COVID-19 selalu pakai masker dan cepatlah vaksin.
Masker terbukti menekan resiko penularan hingga 80%.
Vaksinasi meminimalisir resiko kematian hingga 73%.
Untuk itu ayo pakai masker dan ayo cepat vaksin.
Masker dan vaksin adalah dua sejoli pasangan serasi masa pandemi menjaga kita tetap sehat dan bahagia.
Bank Rakyat Indonesia melakukan grand launching.
Peresmian BRI Private Signature Outlet bersama acara Harmoni untuk Negeri.
Layanan ini diluncurkan untuk para nasabah BRI Private.
Agar dapat menikmati karya seni dari seniman papan atas Indonesia.
Dikemas dalam ragam suguhan istimewa.
Yang mempersembahkan special performance dari musisi Indonesia ternama.
Acara ini mengambil tema Harmoni untuk Negeri.
Ini adalah rangkaian acara yang dimeriahkan oleh kolaborasi Adi Rianto dan Magenta Orkestra.
Serta penyanyi papan atas Indonesia.
Harmoni untuk Negeri merupakan sebuah bentuk persembahan spesial dari Bank Rakyat Indonesia.
Dengan sepenuh hati.
Agar terus menjadi bagian dari harmoni.
Kehidupan masyarakat Indonesia.
Direktur Bisnis Konsumer Bank BRI Handayani.
Dan Wakil Direktur Utama BRI.
Catur Budi Harto menjelaskan.
Layanan BRI Private merupakan layanan terbaru.
Untuk melayani kepentingan nasabah.
Dengan aset liquid yang besar.
Jadi BRI Private ini merupakan bentuk layanan terbaru.
Dari BRI untuk terus melayani kepentingan.

Jadi kami tentu berharap layanan ini memberikan signal optimis dari apa yang bisa diberikan oleh BRI.
Dan juga tentu ini menjadi sebuah komitmen bagi BRI untuk selalu memberikan layanan yang lebih baik.
Dengan meluncurkan BRI Private Signature Outlet.
Nah, BRI Private Signature Outlet ini merupakan salah satu cara sebenarnya untuk BRI menumbuhkan rasa cinta kepada kekayaan.
Serta keragaman yang dimiliki Indonesia.
Karena di BRI Private Signature Outlet ini akan mengedepankan suasana etnik dengan karya seni yang memberikan kesan elegan.
Mewah, sehingga pribadi istimewa BRI sebagai nasabah private BRI.
Ini dapat menikmati hasil karya-karya seniman Indonesia yang ternama di dalam outlet.
BRI Private Signature Outlet merupakan perwujudan serta apresiasi untuk terus meningkatkan layanan eksklusif.
Kepada nasabah pribadi istimewa BRI.
Dengan menyediakan layanan premium kelas dunia dalam meningkatkan kemudahan.
Kemudahan dan kenyamanan dalam transaksi tanpa meninggalkan identitas kebangsaan.
BRI Private Signature Outlet menjawab kebutuhan para nasabah yang terus tumbuh dan berkembang.
Produk yang pengelolaannya bisa dipilih oleh para pribadi istimewa dengan tujuan bertumbuh.
Maupun mempunyai nilai lebih dari generasi ke generasi.
Dengan didampingi oleh para private banker profesional yang tersertifikasi dan berpengalaman untuk membantu pribadi istimewa dalam mengembangkan nilai asetnya.
Terdapat juga rangkaian acara auction dan charity sebagai bentuk kepedulian dari BRI Private beserta nasabah dalam mendukung pelestarian seni dan budaya di Indonesia.